Ya, itu tadi ya, karena sayang makanya memilih untuk tidak mudik karena untuk melindungi keluarga yang ada di rumah gitu.
Karena kalau bicara soal pandemi ini memang membuat Lebaran kali ini pun terasa berbeda.
Yang biasanya mudik jadi tidak bisa mudik, sama seperti kita berdua ya.
Terutama rekan saya ini Alfian Raharjo yang sudah 3 bulan tidak bertemu dengan keluarga.
Iya, gitu. Terus ya nggak saya sendiri ya, mungkin banyak juga orang-orang lain, Mevri, saya dan juga beberapa orang lain yang memang harus mengikuti anjuran di pemerintah untuk tidak mudik ke kampung halaman, bertemu dengan keluarga yang kita cintai dan kita sayangi.
Benar sekali. Tapi walaupun tidak mudik, tapi yang namanya silaturahmi harus tetap terjalin.
Apalagi sekarang teknologi sudah sangat canggih ya. Kita langsung saja berbincang ini dengan keluarga dari rekan saya Alfian Raharjo yang ada di Solo.
Kita sudah terhubung melalui sambungan Skype ini dengan Bu Novita, Afkar, dan Listuhayu. Good morning.
Selamat pagi, selamat Lebaran.
Gimana nih perayaan Hari Raya Idul Fitri di Solo tanpa kehadiran sang ayah nih? Sepi. Ayo, gimana?
Ya tentu yang di sini juga kangen ya.
Papa juga kangen sama mama. Aduh, Sama adik, sama kakak. Adek.
Mudah-mudahan sehat-sehat semua ya.
Selamat Lebaran, mohon maaf lahir batin semuanya.
Tablet tadi juga.
Ya.
Ngapain aja di rumah? Tadi kita tetap ada sholat Id di rumah.
Di dekat musola. Kemudian ya ini nunggu kakak katanya juga mau ke Solo.
Dekat juga sih dari rumah ibu.
Itu Hayu kenapa nangis?
Mas.

Kalau sudah terlanjur nangis nggak mau ngomong. Mungkin Pak.
ngeraja jadi gila kangen sini

Adik, kakak, mama, pokoknya tunggu.

Nanti liburannya bisa ditunda dulu deh sampai ini semua selesai ya.
Mau nyampein apa?
Sehat-sehat di sana, Pak.
Oke, terima kasih.
Sehat-sehat juga ya buat ini Solo.
Salam buat ibu ya di rumah ya.
Salam buat semuanya.
Tapi kalau bicara soal Idul Fitri, Mbak Novita.
Biasanya ada kebiasaan khusus nggak sih yang dilakukan oleh keluarga Mbak Novita?
Dan juga Mas Alfian ya, sehari-hari selama pelaksanaan Idul Fitri.
Ada makanan khusus kah misalnya yang selalu disiapkan biasanya nih?
Untuk kehadiran Alfian.
Biasanya lontong opor itu kita mesti ada lontong opor.
Kita selalu habis sholat, makan lontong opor bersama.
Belum itu sungkeman dulu bapak sama ibu.
Terus setelah nanti siang-siangan kita baru mudik ke Salatiga, ke rumah Pak Alfian.
Ketemu Ibu di Salatiga.
Oke, terima kasih ya.
Sudah mau bergabung di CNN Indonesia Good Morning ya.
Pokoknya sampai salam buat semuanya di sana ya.
Terima kasih sekali lagi, selamat Lebaran.
Mohon maaf lahir dan batin.
Sama-sama, Mbak. Selamat Lebaran juga.
Mohon maaf lahir dan batin.
Selamat Lebaran ya, Pak.
Ya, sehat semua ya.
Kita tunda dulu ya mudiknya, simpen dulu kangennya.
Karena menunda mudik itu adalah bentuk menunjukkan bahwa.
Kita sayang dengan keluarga, ingin menjaga agar semuanya sehat selalu. Betul.